Langsung pengen ngedance ya. Ngomong-ngomong soal dance K-pop, gerakan tarian ini memang banyak.
Menghipnotis orang. Ada yang niat banget ini belajar tariannya, ada juga yang terinspirasi mengcover.
Dance K-pop seperti yang berikut ini. Ada Natia Shina. Annyeonghaseyo, selamat malam Natia. Annyeonghaseyo. Apa kabar?
Baik, baik, baik. Nat, ketertarikan dengan K-pop ya. Kalau Natia sendiri, apa yang membuat
Pertama kali itu tertarik? Apakah musiknya, lagunya, gerakan dance-nya, atau membernya? Atau mungkin ada.
Alasan lain? Semuanya ya. Semuanya. Semua itu iya yang ditampilkan dengan menurut aku sangat menarik.
Di video klip mereka itu yang bikin aku pertama kali kayak, kok ada ya hal semacam ini ya. Kalau nggak.
Salah waktu itu aku pertama kali.
Nonton Girls' Generation itu dengan video klip mereka itu namanya Gee kalau nggak salah.
2009. Terus itu warna-warni banget, merekanya cantik-cantik, terus ada dance-nya, kebetulan aku suka dance juga.
Jadi itu yang bikin aku nge-hook pertama kali kayak, oh my God, ini kayak dunia aku banget gitu.
Oke, ekspektasinya ketika dulu akan kebayangin nggak jadi sebesar ini, akan se-hype ini?
Ya, dikit banget tahun 2009, 2010 tuh yang suka K-pop dikit, dan kalaupun ada itu tuh kayak sesuatu hal yang bikin malu gitu, karena yang lain ya kalau misalnya denger orang suka K-pop tuh akan kayak, "Apaan sih K-pop, ih ih," kayak gitu.
Jadi kita tuh kayak suka K-pop tuh diem-diem gitu, nggak berani.
Kayak, "Wah, fansnya BTS mana? Wah, fansnya Blackpink mana?" Nggak berani kayak gitu gitu. Di kampus juga kalau mau puter lagu K-pop kecil-kecil banget tuh.
Tapi lihat apa yang terjadi 11-12 tahun kemudian kan? Jadi sebesar ini. Oke.
Nat, banyak orang di luar sana yang beranggapan gitu ya bahwa seorang konten kreator, popularitas seorang konten kreator itu akan dengan sendirinya.
Otomatis ini akan mengerek cuan. Bener nggak sih kayak gitu? Itu Natia yang rasain sendiri nggak sih as a content creator?
Sebenarnya gini ya, dulu bedanya itu dulu sama sekarang, kalau dulu pas K-pop belum terkenal, misalnya kita bikin konten K-pop, kan nggak akan rame ya.
Karena penggemar konten K-pop itu banyak, misalnya kita up, let's say kita ngomongin salah satu boyband atau girl band yang lagi terkenal.
Terus kita up gitu di salah satu konten kita di sosial media mana pun.
Yang nimbrung karena penggemarnya kan banyak.
Sebenarnya itu sih, kalau secara langsung menghasilkan cuan, menurut aku balik lagi ke orangnya.
Apakah dia bisa memanfaatkan let's say kayak ilmu-ilmu dan inspirasi-inspirasi yang mereka dapetin dari K-pop itu ke real practice-nya, ke dunia nyata gitu.
Aku kan sekarang bisnis fashion.
Nah, emang itu terinspirasi dari.
Warna-warna yang dipakai, perpaduannya dari fashion fashion K-pop tuh bener-bener kayak.
Apa ya, menarik banget itu menurut aku.
Jadi itu aku aplikasikan dan puji Tuhan ya banyak yang suka juga ternyata.
Jadi mungkin nggak secara langsung.
Tapi kalau misalnya kalian bisa dapat dalam bentuk inspirasi dan kalian terapkan.
Menurut aku bisa banget ya.
Gitu. Tapi kalau misalnya secara langsung begitu up konten K-pop itu akan dapat cuan.

bahkan nol ya minus

langsungnya bikin video editing tempat bawa bawa tempat segala macem kayak gitu sih
Oke, jadi agak salah gitu ya anggapan di luar sana kalau misalnya udah punya konten yang berbau K-pop.
Itu langsung jadi booming gitu atau langsung jadi trending, langsung jadi cuan, nggak selalu seperti itu ya.
Selalu seperti itu.
Nat, beberapa minggu lalu kamu sempat riliskan ya MV, music video.
Natia kolaborasi sama Eka Gustiwana itu keren banget.
Sempat ada di trending YouTube waktu itu.
Terus kenapa nggak pakai bahasa Korea? Kan kalau misalnya orang mungkin identik Natya tuh signature-nya yang semua yang serba Korea gitu, K-pop.
Sebenarnya karena menurut aku balik lagi ya, kayak.
Aku sih tipenya semata-mata nggak yang mentang-mentang aku suka K-pop terus aku paksain gitu ke dalam karya aku.
Juga aku lihat lagi lagu sebenarnya lagu apa.
Atau lebih cocok pakai bahasa mana.
Dan menurut aku sebagai penulis liriknya sendiri.
Aku dapetin semangatnya itu liriknya di lagu Indonesia sama di bahasa Indonesia sama bahasa Inggris kebetulan.
Jadi nggak maksain gitu harus ke bahasa Korea gitu.
mentang mentang aku suka k pop gitu
Suka K-pop gitu. Mungkin next time kalau emang kayak vibe vibe menurut aku cocok.
Tidak menutup kemungkinan ya mungkin nanti nextnya ada lirik-lirik Koreanya.
Kita tunggu ya.
Kita tunggu karya-karya dari Natia lainnya.
Saya tagih utangnya Natia satu sama saya.
Ngajarin aku dance Korea.
Oke, let's go, cus, kita belajar deh.
Oke, thank you banget Natia.
Sampai ketemu lagi.
Untuk minggu ini kita akan ketemu lagi Rabu depan.
Dengan topik bahasan yang pastinya juga gak kalah menarik.
Udah bisa belum sih?
Kayaknya harus belajar sama Natia juga.
Tidak berdusta ya.
Memang sudah tidak seluas dulu lagi.
Kalau saya kayaknya emang kaku gitu.
Jadi harus belajar nanti.
Kalau bisa ikutan cover dance ya.
Terima kasih banyak, Tiffany.
Sampai ketemu minggu depan.